Nah, sementara untuk melestarikan budaya setempat, warga Desa Japanan, Kecamatan Mojowarno, Jombang, menggelar tradisi ojung, yakni saling cambuk dengan rotan.
Tradisi yang biasanya digelar pada musim panen ini khusus diadakan untuk menyambut hari ulang tahun kemerdekaan.
Nah, untuk lebih menyemarakan acara, kaum pria dewasa yang berani tampil ke atas panggung akan diberi hadiah 20 hingga 30 ribu rupiah.
Ratusan warga Desa Japanan, Kecamatan Mojowarno, Jombang, tumpah ruah memadati halaman desa setempat.
Mereka antusias melihat dan mengikuti tradisi seni ujung, yaitu tradisi adu kekuatan dengan saling mencambuk tubuh lawan menggunakan rotan.
Soal sakit jangan ditanya.
Tubuh mereka terluka, tetapi mereka tetap semangat dan antusias.
Ikut tradisi itu.
Meskipun harus menahan sakit akibat sabetan rotan, warga tetap rutin menggelar tradisi ini sekaligus memperingati HUT RI untuk melestarikannya agar tidak punah.
Ini sudah sejak dulu ada, ini saya lestarikan lagi, saya hidupkan lagi untuk memperingati inilah.
Juga untuk mewakilkan budaya, seni budaya yang sudah ada.
Untuk lebih memeriahkan pagelaran ini.
Setiap lelaki yang memiliki nyali dan berani tampil akan langsung dihadiahi uang 20 sampai 30 ribu rupiah oleh panitia.
Sehingga tidak heran sebagian warga semakin antusias tampil karena ingin mendapatkan uang itu.
Pak, berapa kali naik panggung tadi, Pak?
Apa yang didapat? 80.
Karena buat hiburan.
Seni ujung dipercaya mulai ada sejak zaman Majapahit dahulu.
Pada masa lampau, seni ujung tidak hanya digelar sebagai ritual pada musim kekeringan maupun musim panen.
Tetapi juga untuk melatih dan menguji keberanian para prajurit.
Dalam memainkannya, warga harus melepas baju, lalu membawa rotan satu persatu dan saling mencambuk tubuh lawan secara bergantian.